Tapi ada satu hal yang memang dari awal saya senang sekali tinju.
Kalau diperhatikan gitu ya, you play tennis, you play golf gitu.
Mentalitasnya begitu. Mentalitasnya begitu.
Masuk ring, kita selesaikan apa pun hasilnya.